Juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril menyarankan selama rentang waktu 2 minggu ini,
Masyarakat diharapkan tidak meminum obat berbentuk sirup.
Hal ini dilakukan sampai penyelidikan terkait kasus gangguan ginjal akut yang diduga diakibatkan oleh zat berbahaya di dalam obat.
Jenis sirop akan menemukan hasilnya.
Saya kira dalam 2 minggu ini selesai ya, mudah-mudahan ya.
Coba dalam waktu ini hati-hati dulu, tolong jangan dulu ya. Gitu.
Kemudian orang-orang tua jangan cepat memberikan obat dulu.
Jadi kita saat ini adalah respon cepat secara massal ya.
Dan diharapkan apotek juga tidak menjual dulu.
Tapi udah ditarik sebetulnya ya, udah ditarik semua.
Jadi publik itu masih bisa mengkonsumsi sirup atau tidak?
Boleh, jadi tidak semua sirup mengandung itu.
Jadi yang tidak boleh itu yang ngaruh di dalamnya ada dietilen glikol maupun etilen glikol karena dia adalah zat yang beracun, toksik.
Jadi ini kan kaitannya dengan gerakan ya.
Kita sudah buat surat kewaspadaan namanya, dinas kesehatan, rumah sakit, termasuk aparat, ya sama-sama lah.
Termasuk farmasi, toko obat di beberapa daerah harus dong ikut tanggung jawab, jangan sampai menjual itu.